Sama mereka. Masa aku diem aja? Hah? Boy, mereka itu sengaja memancing emosi kamu.
Oh iya, Yan, Kal, kenalin.
Ini sepupu gue.
Ian bin Yan Yan.
Pas. Hai Kal.
Gak pernah ngeliat dia sih, Boy.
Ya sengaja aja gue ngumpet dari lo. Cocok.
Itu udah dipatenin sama tante, tau cocok.
Oh, lu itu namanya lu melanggar hak cipta, you know.
Biasa aja dong.
Dari mana lo bisa tahu kalau si Rizal tadi bohong?
Atau enggak lukanya palsu.
Kok kamu tadi main nekat aja?
Main nyamperin terus perbannya dibuka aja gitu.
Ya sebenarnya sih spekulasi sih, Tante.
Kalau misalnya emang ada luka yang benernya tinggal tempel lagi plasternya.
Iya bener juga.
Meli, Megan, Re.
Hah? Ketinggalan.
Bentar, bentar, bentar.
Meli sama Megan, Re.
Gimana dong, berarti kita.
Tapi gue juga takut.
Boy kenapa-napa, apa kita cari dulu ya?
Pesan dulu ya?
Tunggu bentar, bentar. Gue telepon Haikal dulu.
Kita dari tadi dikejar-kejar sama anak Black Cobra dan sekarang.
Cewek-cewek tuh pada aduh ya ampun.
Meli sama Megan ketinggalan.
Sekarang aku berdua sama Reva, terus kita niatnya mau balik ke sana.
Oke, aku langsung ke sana sekarang.
Yaudah, Kal, tunggu.
Boy udah bebas kok.
Gue langsung cabut ya.
Cewek-cewek dikerjain Tristan sama anak-anak Black Cobra yang lain.
Ada bebek gua dong di sana.
Oke, sekarang juga kita ke sana, Kal.
Yaudah, Mah, Kinar, gue ke sana dulu ya.
Eh, tunggu, Boy.
Ya udah, kamu selamatin Meva.
Itu emang bandel-bandel tau gak?
Bikin ulah aja.
Boy udah bebas, Re.
Oke, sekarang gue udah lega.
Berarti sekarang kita putar balik cari negara ya. Putar balik, putar Balik.
Kalau sampai Bebek.
Yayan Surayani itu ngeliat lo.
gua rasa dia gak bisa peduli
Gue gak akan pernah ngelepasin.
baca dia dong
Eh, bagus lu tuh cewek.
Jadi ya, mungkin mendingan lo sikat dia.
Biar Boy tahu, oke?
Cuma perut aku doang tadi ketendang.
Kamu diapain sama mereka?
Kita selamat kok.
Tristan godain kamu ya?
Dia masih ngejar-ngejar kamu ya?
Ingat, kamu jangan dendam sama dia.
Kamu jangan mikirin dia.
Kamu tahu kan?
Kalau kamu punya masalah sama dia,
Gak bakal ada habisnya.
Iya, sekarang mendingan kita.
Fokus sama Rebo yang mau kontes aja.
Aku kayaknya harus balas perbuatan mereka ke kamu.
Boy, udah, Boy, udah.
Kamu gak usah ladenin mereka, oke?
Kamu dipukulin sama mereka.
Mereka itu sengaja memancing emosi kamu.
Jangan sampai kamu terpancing.

Biar nanti gue hubungin anak-anak aja biar dukung kalian.
Makasih ya, Kal.
Udah, kalau gitu gue cabut duluan.
Hati lu. Reva. Thank you ya.
terima kasih banget re
Kita kan masih punya banyak waktu nih.
Sebelum kita nonton kontes cocok.
Itu kan masih malam.
Dan bagaimana untuk meluangkan waktu kita.
Kita cari sumbangan untuk pembangunan rumahnya Oki.
Kita ada atraksi aja.
Tapi pakai pakaian badut.
Pasti gue yakin.
Banyak yang nyumbang.
Bebep, tumben banget ide kamu cemerlang.
Iya dong, kan bebek kamu.
Nggak untuk anak-anak gede, tapi anak-anak kecil pasti pada suka juga.
Tapi kalau di tempat keramaian, kita masih minta izin sama polisi sih.
Pastilah, Kal. Nanti kita urus.
Dan satu lagi nih, kita perlu bantuan Dado.
Kalau Dado yang freestyle kan lucu tuh.
Ya dong. Nah, itu otomatis banyak yang nyumbang.
Enak aja, enggak ah.
Masa bebek gue dijadiin bahan ketawaan?
Enggak boleh.
Tadi aja setuju sama idenya paling excited.
Ya tapi kan jangan dado juga badutnya.
Gak apa-apa lagi, namanya yang menghibur orang itu kan juga ibadah.
Nah, kalau gitu sekarang lo yang telepon Dado dong.
Kalau lo yang nyuruh pasti Dado langsung mau.
Udah buruan telepon.
Ya ampun, Mek, kali ini gue gak bisa belain lo.
Gue juga like idenya Ian.
Bener, bener, bener. Kalau Megan yang nyuruh, apa pun pasti diturutin kan?
Meti, ini sesorry aja ya, Ti ya.
Lu kok mau sih deket sama Baon?
Gue aja malu jalan sama dia.
Eh, Tok, lu jangan jatuhin temen dong.
On, ini bukan masalah menjatuhkan, On.
Tapi ini gue jujur, walaupun sih kejujuran gue menyakitkan buat lo.
Eh, jangan pada ketawa, jangan pada ketawa.
Toto, gimana kalau kita tanya aja langsung Metinya?
Meti jangan dijawab ya.
Gak usah dijawab.
Tapi aku kan pengen jawab.
Aduh Meti cantik, jangan.
Eh, Baon, gentleman dong. Berani menerima kenyataan.
Biarkan Meti menjawab yang sejujurnya dengan sepenuh hati, to the point. Ya.
Sekarang Meti jawab, malu gak sih Meti kalau jalan sama si Baon?
Enggak kok, jalan sama kamu tuh baru aku.